Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 4 orang tersangka.
Dalam kasus dugaan korupsi laporan keuangan pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Keempatnya merupakan anggota Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Tersangka baru ini merupakan Kepala Perwakilan BPK Sulawesi Tenggara, Andi Soni.
Yang ditahan di Rutan KPK cabang Gedung Merah Putih Jakarta.
Sedangkan pemeriksa BPK perwakilan Provinsi Sulawesi Selatan.
Yohanes Binur Haryanto Manik.
Mantan pemeriksa pertama BPK Perwakilan Provinsi Sulawesi Selatan, Wahid Ihsan Wahyudin.
Pemeriksa perwakilan BPK Sulawesi Selatan atau staf humas.
Dan Tata Usaha, Kepala Perwakilan BPK Sulawesi Selatan Gilang Gumilar.
Ketiganya ditahan di Rutan KPK cabang Kafling C1.
KPK menetapkan keempatnya dari hasil pengembangan perkara kasus korupsi.
Yang menjerat mantan Gubernur Sulsel Nurdin Abdullah.
Keempatnya diduga menerima uang senilai 2,8 miliar rupiah dan 100 juta rupiah tambahan.
Pada Andi Soni yang ia pakai untuk mengurus kenaikan jabatan.
Menurut KPK, uang ini diberikan oleh Kepala Dinas PUPR Sulawesi Selatan, Edi Rahmat.
Agar Provinsi Sulawesi Selatan mendapatkan predikat wajar tanpa pengecualian.
Dalam laporan keuangan yang dikeluarkan oleh BPK.